Saya dengar kabar dari Nina.
Saya akan kasih obat untuk mengurangi rasa sakit sebelum menjalani operasi.
Tapi di sini ada kan obatnya, Dok?
Sedang kosong karena di sini sangat jarang penyakit yang dialami oleh Ibu Linda.
Ya udah deh, gini aja deh.
Saya minta resepnya biar saya yang nyari obatnya di luar.
Alhamdulillahirobbilalamin ya Allah, alhamdulillah ya baju tadi bayar.
Bisa itu dipetik.
Buat beli beras, buat beli cat. Alhamdulillah.
Barudak aya rezekina.
Alhamdulillah kita pulang heula ieu mah ya.
Aduh, kenapa ini motor teh?
Mogok ya? Mau dibanting gak nih, Om?
Gak usah, gak usah.
Oh, nggak usah, Om.
Iya, tenang aja.
Udah ya, Om.
Tahu ini mas saya dapat duit nih.
Gua.
Gua gimana nih?
Kamu ngapain di sini?
Saya mah lagi ngejar copet ini teh.
Pakai kupluk bocah, bocah kecil.
Yang tadi copet.
Yang tadi pakai kupluk copet.
Sebelah mana? Sebelah mana larinya?
Silakan aja kalau mau lari.
Saya tinggal teriak.
Paling kamu digebukin warga di depan.
Gue gak ada urusan sama abang.
Saya yang ada urusan sama kamu.
Kenal aja enggak.
Kita akan segera.
Saling kenal.
Akan menjadi urusan kamu juga.
Alah, nggak ngerti.
Mau abang tuh apa sih?
Lepas dari orang yang ngejar-ngejar kamu.
Dan lepas dari kehidupan kamu sekarang.
Abang jangan bertele-tele deh.
Udah, saya panggil warga sekarang ya.
Atau saya telepon polisi aja?
jangan jangan jangan
Yaudah saya ikut.
Saya dengar kabar dari Nina.
Dan kalian tahu betul.
Apa risiko bagi kalian kalau tidak menemukan dia?
Ah, ini saya mau kenalkan seseorang sama kalian.
Weh, enggak.
Ya elah, pelit banget sih.
Nah, ini dia nih orang ini.
Kalian saya suruh datang ke sini bukan untuk balas dendam.
Eh, tuh bang.
Kita mau datang ke situ bukan mau balas dendam.
Saya mah dibalikin duitnya aja udah cukup.
Eh, jangan diem aja lu.
Tidak usah takut.
Enak lu ya karena kucing main jalan-jalan kagak ada dosa.
Balikin sama gue sekarang.
Cincin abang udah nggak sama saya, Bang.
Lu nggak tahu?
Itu cincin hasil emak gua narik 3 kali.
oh ampun bang
Kehilangan harta benda itu memang menyebalkan.
Tapi itu belum seberapa.
Kalau kalian bandingkan dengan keadaan anak ini.
Anak ini sudah kehilangan banyak hal.
Yang jauh lebih berharga daripada sekedar harta benda.
Yaitu masa depannya.
Dari sahabat Nabi Abu Hurairah radhiyallahu anhu.
Bahwa Nabi SAW pernah bersabda.
Barang siapa mengajak manusia kepada petunjuk,
Maka baginya pahala seperti orang yang mengikutinya.
Tanpa mengurangi pahala mereka sedikit pun.